Geng The Death Flowers sama pacar-pacarnya pada mau ke puncak gitu.
Untuk Paralayang.
Kok lo baru kasih tau gue sih?
Ya kan gue pikir ini infonya gak penting banget buat lo.
Emangnya gue kenapa harus ngasih tahu kalau misalnya mereka mau ke puncak?
Bukannya lo gak peduli lagi ya tentang mereka?
Tapi ngapain mereka di sini?
Ini kan bukan tongkrongannya dia.
Salah lihat kali gue.
Lo ngapain sih narik gue ke sini?
Gue masih mau ngobrol tau sama lo.
Gak ada, Mel.
Gue pengen bahas tentang trio micin.
Gue gak mau kita pecah.
Soalnya gue sayang banget sama kalian berdua, tau gak?
Makanya, kan gue udah bilang sama lo.
Kita masih bisa temenan kok di luar kampus.
Masih bisa hangout bareng.
Cuman bedanya kita sekarang udah gak satu geng aja.
Lo mau sleep over di rumah gue juga masih boleh kok.
Gue tuh udah bisa lepas dari bayang-bayang Mel, itu aja kok.
Gue harus sampein rencana yang barusan mereka omongin ke Naomi.
Kalau Citra pengen Rizky ikut,
Dia pasti bakal bujuk Rizky.
Dan gue yakin Rizky gak bakal mau kehilangan momen ultahnya Putri.

Naomi pasti bakalan makasih banget ke gue karena gue bisa dapetin info ini.
Gak bakal salah deh kalau dia temenan sama gue.
Harusnya Mel yang nyesel karena kehilangan gue.
Tasya, kok senyum-senyum gitu sih?
Gue masih gak tega ninggalin Mel sendiri.
Secara kan gue sekarang temen dia satu-satunya.
Gue masih sedih banget, kenapa lo harus ninggalin Trio Micin?
Udah lah, gak usah sedih.
Ngapain sih dia nelpon?
But maybe someday gue bakalan butuh dia.
Buat bantuin gue.
Angkat aja deh.
You sure Rizky bakalan ikut?
Kalau Rizky ikut ke puncak,
Apa gue nyusul?
Nih, makasih ya.
Semakin hari kamu semakin dewasa.
Kamu baik sama.
Kamu bisa terima.
Bu Nawang di sini.
Daddy bangga sekali.
Aku juga ikut happy, Dad.
Daddy bangga sekali sama kamu.
Bu Nawang sudah di rumah ini.
Daddy udah menikah.
Penting banget ya Daddy bahas ini sekarang sama gue.
Secara sekarang gue gak beneran restuin Daddy sama Bu Nawang.
Tapi urusan Daddy sama Bu Nawang.
Gak terlalu penting sih buat gue.
Yang penting sekarang.
Pangeran dan Putri putus.
Ya mungkin nanti aku bakal.
Panggilnya senyaman Bu Nawang aja.
Nanti ah Daddy udah bayangin.
Kalau Bu Nawang udah di rumah ini.
Ada Putri juga.
Kita satu rumah bareng.
Kamu yang akur ya sama Putri ya.
Gue jujur gak ya sama ibu?
Sebenarnya gue pengen banget ceritain.
Semuanya sama ibu.
Tanpa harus ada yang gue tutup tutupin.
Gue juga gak mau backstreet kayak gini.
Tapi gue takut ibu malah nanti marah terus suruh gue putus sama pangeran.
Put, kamu jawab ibu, tapi nggak dalam hati gitu.
Ibu kan gak bisa dengar suara hati kamu.
Ibu ngerti kamu pasti lagi mikirin sesuatu kan?
Kasian banget sih Putri usus goreng.
Harusnya gue kan gak ninggalin dia sendirian.
Harusnya gue di samping dia, nemenin dia di masa-masa kayak gini.
Enggak, Pak Regar.
Eh, kalau baik kok dijewer sih?
Come with me. No.
Sendal saya ketinggalan.
Mana itu pakai sendal?
Si Dre gak bisa diem banget sih.
Gue jadi kebangun tau.
Lagian kenapa lo tiba-tiba nginep rumah gue?
Gelisah lagi tidurnya.
Ya gue masih kepikiran aja tentang Tasya keluar dari Trio Micin.
Persahabatan kita bertiga tuh kayak bubar.
Lo tadi ketemu Tasya?
Pasti dia ngehasut lo ya, biar keluar dari geng Trio Micin juga.
Tapi gue gak mau.
Gue gak mau.
Dia emang.

Aja dengar kalau.

Katanya geng.

Kok lo baru kasih tau gue sih?
Ya.
Kan gue pikir ini infonya gak penting banget buat lo.
Emangnya gue kenapa harus ngasih tahu kalau misalnya mereka mau ke puncak?
Bukannya lo gak peduli lagi ya tentang mereka?
Ya emang gak ada urusan sih, gak apa-apa.
Tapi gue kaget aja kok mereka tiba-tiba ke situ gitu.
Ternyata susah juga ya harus bermuka dua kayak gini.
Bawaannya tuh ya, gregetan terus.
Apalagi ngadepin Vanya yang selalu lemot.
Oh iya, I just remembered.
Gue denger-dengar katanya mereka bakal pergi pagi ini.
Kan secara sekarang udah ganti hari, right?
Sumpah gue kesel banget sama Vanya.
Bisa-bisanya dia baru ngasih tahu gue sekarang.
Kalau kayak gini kan gue jadi bingung harus gimana.
Kalau Vanya bilang Dead Flowers pergi sama pacar-pacarnya.
Berarti cewek asongan itu.
Juga ikut dong.
Gak mungkin kan kalau misalnya gue gak ikut ke puncak.
Dan gue yakin banget.
Kalau Naomi pasti juga bakal nyusulin mereka setelah dapet info dari Tasya.
tapi gue gak yakin